Persib Bandung secara resmi merekrut gelandang serang asal Gabon, Levi Clement Madinda.
Pemain berusia 31 tahun yang sempat memperkuat klub La Liga Spanyol Celta de Vigo tersebut dipastikan menjadi amunisi baru Persib Bandung menghadapi kompetisi Liga 1 musim ini.
Levy Madinda direkrut dengan status pinjaman dari klub elit Liga Malaysia Johor Darul Takzim.
Dirinya akan menggantikan peran pemain asal Spanyol Tyron Gustavo Del Pino Ramos yang tidak diperpanjang kontrak usai cedera.
Kehadiran Levy Madinda ini sekaligus melengkapi daftar legiun asing.
Di tubuh Persib menjadi 6 setelah sebelumnya diperkuat Nick Kuipers, Daisuke Sato, David da Silva, Ciro Alves, serta Alberto Rodriguez Martin.
saya ingin untuk lima enam bulan ini dan kemudian setelah itu kita akan berbicara tentang kontrak
Months, give my best, and then after we talk with the club. But for me, it's very important. It's 5 months. I need to give everything.
On the pitch, I need to give 100% on the pitch for the fans, for the club, and then after we talk about.
I stay or not, but for these 5 months, I give everything for my team.